Ya, Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu menjatuhkan sanksi pada ketua dan dua komisioner Bawaslu.
Terkait putusan kasus dugaan mahar politik yang pernah disampaikan oleh Wasekjen Partai Demokrat, Andi Arief.
Dikutip dari laman detik.com, DKPP dalam putusannya menjatuhkan sanksi.
Berupa peringatan tertulis kepada Ketua Bawaslu Abhan.
Serta dua anggota Bawaslu Frits Edward Siregar dan Rahmat Bagja.
Sanksi dijatuhkan karena Bawaslu tidak menyanggupi permintaan Andi Arief.
Untuk melakukan klarifikasi di Bandar Lampung baik secara langsung.
Ataupun melalui sambungan jarak jauh.
Bawaslu sebelumnya memutuskan bahwa dugaan pemberian mahar politik.
Yang sempat dilontarkan oleh Andi Arief tidak dapat dibuktikan dalam wawancara dengan CNN Indonesia.
Andi Arief menjelaskan mengapa dirinya tidak memenuhi pemeriksaan Bawaslu.
Andi juga menyatakan siap jika kasus ini nantinya akan kembali dibuka.
Gimana, Bang? Kenapa nggak kooperatif? Kenapa tidak datang? Kenapa tidak
Atas A1 lah karena kan di level pimpinan.
Saya juga mengecek ini serius nggak KPU.
Jadi justru saya masih berada di Lampung, kemudian itu di case close.
Saya ikut sebagai warga negara ya ikut saja gitu.
Dan Anda sepakat untuk juga memendam kasus ini di dalam tanah?
Ya, tidak akan dibuka lagi. Karena hukum yang memendam itu.
Tapi Anda seberapa serius sih bang dengan pernyataan itu?
Iya, saya ini wasekjen partai dan saya pasti serius itu.
Serius? Serius. Dan itu benar terjadi?
Ya menurut Bawaslu nggak terjadi kan?
Tapi kan Bawaslu bisa berbeda pendapat dengan.
Ya, sebetulnya ini masalah yang diketahui oleh hampir 80 pengurus Partai Demokrat ya pada malam itu.
Semua juga mendengar dan laporan dari tim kecil kita gitu.
Tapi sudah saya kira ini kan persoalan yang sudah dinyatakan.
Tapi intinya informasi yang Anda cuitkan, wawancara Anda di berbagai media.
Termasuk di CNN Indonesia bahwa informasi itu betul adanya, itu tidak pernah Anda ralat ya?
Saya tidak pernah ralat itu.
Kabar berita ini yang disampaikan oleh tiga petinggi partai kepada hampir didengar oleh 80 itu ya memang terjadi. Gitu.
Udah saya pribadi kalau memang ingin diperpanjangkan ini sudah.
Nggak ada jalurnya juga untuk memperpanjang.
Anda siap kalau memang misalnya ini akan dibuka lagi misalnya oleh Bawaslu atau otoritas aparat keamanan atau hukum lainnya? Ya, saya sebagai warga negara yang sudah mengucapkan itu tentu siap. Putusan Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu kepada Bawaslu terkait pengusutan kasus dugaan mahar Sandiaga Uno berpotensi membuka babak baru pengusutan dugaan mahar ini. Apakah ini memang kasus yang kadaluarsa dan tidak penting lagi?
ya saya sebagai warga negara yang sudah mengucapkan itu tentu
Kita akan berbincang dengan dua orang narasumber saya pada malam hari ini. Ada Bang Rian Ernest dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf. Rian, terima kasih sudah datang. Mudah-mudahan segera jadi bapak sebentar lagi Rian. Ya, mudah-mudahan lancar persalinannya. Oke. Kemudian ada Bang Andre Rosiade yang sudah lama jadi bapak. Ini ada dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi. Terima kasih Bang Andre sudah datang.
Sejatinya kami juga mengundang pihak Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu dan Badan Pengawas Pemilu dalam dialog ini.
Namun semua petinggi lembaga tersebut menolak hadir untuk mengomentari tentang putusan ini.
Kalau Bawaslu dan DKP.
DPP tidak mau berkomentar tentang putusan ini.
Perkembangannya seperti apa.
Saya tanya ke Rian dulu.
Rian ini yang dalam beberapa hari terakhir agak semangat ini mengomentari apa namanya putusan DKPP ini.
Apa yang membuat Anda begitu semangat, ada semacam api harapan baru?
Apakah memang jadi alat serangan untuk Bang Andri dan kawan-kawan di BPN Prabowo Sandi?
Menjadi ada alat senjata baru nih.
Atau ada hal yang lebih prinsipil lain yang Anda pikirkan gitu?
Jadi kami dari PSI menganggap ini bukan sekedar mahar.
Kalau memang ini betul, ini uang sogok terbesar di Republik ini mungkin.
Ada 500 miliar untuk dua partai.
Di jumlah itu 1 triliun.
Ini menurut saya jauh lebih penting dari hanya sekedar kontestasi pilpres.
Karena kita semua tahu di sini, bahkan mungkin pengamat hukum.
Yang terhormat Pak Sandi mungkin nggak akan bisa didiskualifikasi juga karena ini.
Jadi ini bukan soal menyerang-menyerang pilpres.
Jadi bukan senjata.
Rian Ernest, PSI atau Jokowi untuk menyerang Bang Andre dan kawan-kawan gitu.
Karena kalau bicara elektoral dan pemenangan pilpres, ini nggak ada manfaatnya.
Pak Sandi akan bisa terus berkompetisi.
Tapi yang nanti akan kena sanksinya, kalau ini benar, sekali lagi saya garis bawahi.
Kalau ini benar adalah PAN dan PKS.
PAN dan PKS tidak akan bisa mencalonkan pasangan calon di pemilu berikutnya.
Jadi karena ini menghancurkan kualitas demokrasi, menghancurkan kaderisasi, memotong orang tengah jalan.
saya tidak bisa membayangkan misalnya bang andre ini terkenal banget di sumatera barat
Misalnya beliau udah bangun apa namanya political capital di Sumatera Barat.
Lalu tiba-tiba ada orang yang pengen masuk politik tapi banyak duit.
Digunting tengah jalan, Bro Andre nih.
Mungkin Bro Andre udah setengah mati tiap hari membangun jejaring double.
Tiba-tiba ada orang nih 1 triliun taruh di kresek.
Nggak kresek, mungkin truk kali ya, truk kontainer.
Lalu beliau ini terpangkas.
Jadi yang kami lakukan ini hanya dangkal sekali kalau kita bicara untuk Pilpres 2000.
Ini untuk kualitas demokrasi kita semua.
Dan kalau kami garis bawahi, Wasekjen Partai Demokrat.
Bagian dari koalisi BPN sendiri kan mengatakan memang ini ada.
Dan saya siap dipanggil, cuma betul Bawaslu ini nggak progresif.
Selalu bilang, oh periksa di Lampung, oh periksa di WhatsApp.
Nggak bisa deh alasan administrasi.
Ini tertulis di putusan Dewan Kehormatan.
Jadi kami pikir ada yang nggak pas di sini.
Bawaslu udah bias, dan teman-teman Wasekjen sampai hari ini kita cek.
Pak Andi Arief tidak pernah merevisi pernyataannya.
Bukan mengatakan, oh maaf saya lagi hilaf. Saya wawancara juga tidak.
Dia tidak mau meralat, bahkan tidak mau meralat pernyataan.
Hukum itu ada dua.
Hukum material, hukum formil.
Oke lah, hukum formil bicara mungkin daluarsa, persyaratan-persyaratan.
Tapi materialnya sudah ada di depan kita semua.
Tapi sampai hari ini kok nggak ditindaklanjuti.
Makanya kami suarakan.
Kita bicara dari yang mikro dulu, apa namanya hasil putusan ini.
Apa yang menarik dari hasil putusan DKPP ini?
Betul, jadi kalau kita analisa putusan ini tersedia secara publik tanggal 16 Januari.
kalau tidak salah putusan nomor dua ratus tiga puluh tiga
Saya lupa persis, tapi dikatakan begini.
Dewan Kehormatan menganggap tiga orang terlapor ini melanggar kode etik.
Kenapa? Karena Pak Andi Arief sudah membuka dirinya untuk diperiksa.
Oke, mungkin ada cuplikannya ya, boleh kita tampilkan nggak?
Apa namanya, kalau tidak salah ada putusannya atau penjelasan putusan dari DKPP.
Ya, ini bukan Rian yang kita lihat ya, coba ya.
Dalam fakta persidangan terungkap bahwa saksi Andi Arief menyanggupi hadir pada undangan kedua.
Jika klarifikasi dilakukan di Bandar Lampung maupun melalui sambungan aplikasi WhatsApp.
Namun para teradu, maksudnya Bawaslu di sini ya, tidak menyanggupi dengan alasan administrasi.
Bahwa mengingat potensi atas dampak dugaan kasus mahar politik dalam proses pencalonan.
Dihentikannya kasus tersebut dengan alasan bahwa saksi tidak datang memenuhi dua kali undangan Bawaslu.
Juga mengenai alasan hambatan administrasi dalam sambungan jarak jauh.
Yang tidak dapat dibenarkan.
Apa yang Anda lihat dari putusan ini?
Jadi kalau kami lihat Bawaslu ini emang males.
Sudah ada orang yang dalam koalisi mengatakan, iya, kami mendapatkan informasi bahwa ada 1 triliun.
Lalu orang ini sudah membuat.

Kalau orang sedang ada acara keluarga di Lampung ya masa kita paksa dia ke Jakarta juga.
Benar kata Pak Andi Arief.
Bawaslu juga ada cabang di Bandar Lampung.
Atau pakai WhatsApp deh.
Semua orang bisa.
Mungkin bro sekalian, misalnya bro ada urusan di dapil, kontak pasti pakai WhatsApp.
Ini sudah kewajaran untuk komunikasi lewat WhatsApp.
Lalu kalau nggak bisa karena alasan administrasi.
Satu, Bawaslu malas.
Kedua, ada apa ini?
Karena dua ini beda.
Meskipun ini kasus yang berbeda, KPU begitu progresif.
Artinya caleg ekskoruptor ditampilkan.
Tapi Bawaslu begitu ada orang yang bilang yes, peristiwa ini ada.
Saya siap diperiksa, monggo.
Bawaslu bilang, eh aku nggak usah deh ribet administrasi.
Jadi ini menurut kami harus dibuka lagi dan publik harus tahu.
Kalau ternyata Pak Sandi juga tidak melakukan itu kan jadi clear.
Nggak ada lagi prasangka syakwasang.
Jadi untuk syakwasangka kita juga, jadi ini senjata Anda untuk menyerang Prabowo dan Sandi.
Atau memang hal yang lebih prinsipil buat
Karena kalau ini kami lakukan dan terbukti, yang rugi hanya PAN dan PKS.
Bang Andre juga rugi kalau tidak menjawab apa namanya tudingan dan pernyataan dari Rian itu.
Tapi saya kasih kesempatan usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Itu tadi sebelum ke Bang Andre, satu kalimatnya dari Rian supaya menyambung, supaya langsung bisa dianggap.
Ini serangan Anda atau ada hal yang prinsipil?
Ini kanker buat demokrasi.
Apa pun partainya, siapa pun presiden dan kapan pun, ini racun buat demokrasi.
ini kanker buat demokrasi
Racun buat demokrasi.
Ketawa dulu dong jawabnya. Gimana?
Ini kan Ren Ernest dari PSI.
Partai Sensasional Indonesia.

Selalu ingin melakukan hal-hal yang sensasi.
memang selalu ingin melakukan hal hal yang sensasional
semoga psi bisa menjadi lebih populer

Kembali soal kasus ini, kita tahu pertama.
Kasus ini sudah diperiksa oleh Bawaslu.

Kalau secara hukum itu kan nebis in idem.
Kasus yang sudah diperiksa tentu tidak bisa dibuka lagi.
Logika 1 triliun ini.
logika satu triliun ini agak tidak masuk akal ya

Ernest sudah bilang ini bukan kardus.
Tapi mobil truk.
kalau cash ya

Yang benar apa? Kalau transfer tentu ada aliran dananya.
Dicek sama PPATK dan KPK.
Kalau cash, dari mana orang menyimpan uang?
Di balik bantal, di bawah kasur.
Di mana orang menyimpan uang 1 triliun itu?
Apalagi faktanya masyarakat sudah tahu.
Keliling Indonesia, Pak Prabowo dan Bang Sandi itu masyarakat.
Bahu membahu ngasih amplop, ngasih sumbangan.
Kepada pihak kami. Lalu apakah masuk akal?
Kami yang duafa, yang nggak punya uang.
Duit kita terbatas, lalu kita kasih.
PKS dan PAN.
Masing-masing 500 Kalau pengakuan Andi Arief yang sampai sekarang.
Bahkan tadi kalau kita bisa putar lagi wawancaranya nanti. Gini.
Mengatakan tidak meralat.
Kami tidak khawatir dengan pernyataan Andi Arief.
Silahkan kalau mau diperiksa silahkan ya. Silahkan.
Diperiksa, diusut secara tuntas, nggak ada masalah bagi kami.
Dari awal kami sudah meyakini ini hoax gitu loh.
Dan kalau orang Bang Sandi.
Mengambil uang 1 triliun cash maupun transfer itu kan.
OJK bunyi, BI bunyi.
PPATK bunyi, semua bunyi.
Mau 1 triliun itu banyak gitu loh.
Itu yang terjadi orang sekarang ya.
Korupsi aja, orang ngambil duit 100 200 juta.
Ngasih orangnya ketahuan.

Satu ya.
Kembali soal putusan DKPP, apa pun kami hormati.
Bawaslu mau melanjutkan monggo, tidak pun.
Silahkan. Bagi kami ini hanya bagian strategi.
Pertama PSI ingin mencari sensasi, namanya juga.
PSI, Partai Sensasional Indonesia. Yang kedua.
Ini bagian dari strategi ingin mendowngrade.
Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Dia nggak mau ngaku Rian Ernest ya. Kalau mengaku kan paling.
Penjara penuh dong. Nah, tapi Rian Ernest pasti nggak mau.
Aku ini kan bagian strategi. Kan saya berulang-ulang menyampaikan bahwa Pak Jokowi itu sudah
Ini persoalan politik biasa menurut Anda ya? Bukan hal yang prinsipil seperti kata Rian tadi. Mas Budi, kalau
Memang prinsipal, ini gampang ditelisik kok. Faktanya memang nggak ditemukan apa-apa.
Jadi yang sensasional itu di KPP-nya atau Rian Ernest dan kawan-kawan di PSI? Ini kan sudah selesai.
DKPP. Ya, kalau DKPP merasa Bawaslu salah ya monggo. Jadi, tapi yang paling penting ya, keputusan DKPP itu.
Tidak serta-merta membuat Bawaslu harus membuka kasus ini, sama seperti DKPP menghukum KPU karena.
Ada pelanggaran kode etik KPU dalam merekrut KPUD, tapi tidak serta-merta memubarkan proses.
Oke, Rian jawab dulu deh. Sensasional dan mendowngrade Prabowo Subianto.
Nggak ada ngaruhnya ke Pak Prabowo Sandi. Seperti kami katakan, Undang-Undang Pemilu mengatakan
Sanksi bagi partai yang menerima mahar ini dalam kudugaan ini adalah PKS dan PAN. Pak Prabowo.
Pak Sandi bukan bagian dari PAN dan PKS. Betul, Pak Sandi sekarang bagian dari Partai PAN, tapi kita
Semua tahu lah bergabungnya juga pada saat pemilihan Pilpres. Bang Sandi belum bergabung dengan PAN.
Bahkan belum? Belum. Nah, lebih kasihan lagi tuh. Jadi ini betul-betul pemilu Partai Gerindra saja.
Bang Sandi ini jomblo. Jomblo politik. Nah, sekarang.
Sekarang kembali ke pernyataan sahabat saya Bung Andre bahwa kalau ada uang tunai pasti alarm.
Berbunyi, kita gunakan juga logika dasar. Kalau memang ternyata segitu mudahnya melacak uang.
Tunai yang beredar, lalu alarm berbunyi, semua pemda-pemda yang pro melawan korupsi dan KPK.
Mengatakan yuk kita dorong semuanya cashless. Karena kalau semua dalam keadaan cash dan tunai,
Sangat susah dilacak. Bro Andre mengatakan iya suap 100-200 juta ketahuan. Iya kalau sudah target.
Operasi oleh penyelidik. Tapi dalam hal ini saya membayangkan misalnya Pak Sandi, mungkin bukan uang Pak Sandi, tapi mungkin anggaplah ada bohir-bohir di balik Pak Sandi.
Anggaplah nih 1 triliun ya, anggaplah ada 100 orang bohir, atau gini deh, sorry, ada 10 orang bohir.
Saja. Masing-masing 100 miliar, ditaruh di cash saja. Didistribusikan awalnya komitmen nih bro.
Indonesia korupsi itu sudah hari-hari kita lihat orang-orang koruptor, rompi orang. Sangat mungkin, sangat-sangat mungkin. Ini menarik loh.
Cerita Bohir ini ya. Bohir mungkin PSI menganggap diri dia ini cerita Bohir kan kita tahu PSI ini mungkin.
Bohirnya banyak. Karena gini, kalau PKS dan PAN terima 500 miliar nih dari Bang Sandi pakai logika.
Atribut PKS dan PAN tentu menutup Indonesia. Faktanya yang menutup Indonesia itu atribut PSI.
Sekarang balihonya baliho PSI, billboardnya billboard PSI. Apa hubungannya? Apa hubungannya?
Saya menunjukkan bahwa kalau PKS dan PAN dapat duit dari Bang Sandi 500 miliar, harusnya atributnya.
Menutup Indonesia. Faktanya menutup Indonesia itu ada atribut PSI, bro. Ya balihonya.
Billboardnya. Bahkan di Jakarta aja foto Rian Ernest sama Samara. Maksudnya Rian Ernest yang dapat mahar gitu. Ya,
Ya, Rian Ernest yang punya banyak duit, PSI yang punya banyak duit, bukan PKS dan PAN.
Jadi bicara bohir mungkin pengalaman PSI, bukan pengalaman kami gitu. Karena mungkin PSI ada bohirnya.
Itu penting itu.
Ini menarik, menarik.
Tadi disampaikan bahwa PSI ada bohir.
Kalau PSI hari ini ada Bohir, kita pasti udah bisa menyampai awareness seperti Partai Perindo.
PSI tadi beliau katakan sudah ada spanduk kami di mana-mana.
Jadi nggak mungkin, itu satu.
Kedua, kalau bicara bohir, justru yang terhormat Pak Prabowo, Pak Hashim, Pak Sandi, ini bohir-bohir semua.
Punya korporasi, bukan cuma satu perusahaan yang catering warteg bahari di luar.
Tapi betul-betul Pak Sandi bisnis school saja di luar negeri, di Amerika.
Lalu Pak Prabowo pun punya pabrik Yani dan segala macam.
Jadi kami pikir gini lah, buka aja.
Kalau bersih, kenapa harus risih?
Pak Andi Arief sudah katakan, ayo siap diperiksa, Bawaslu periksa aja.
Menurut Anda siapa yang nggak punya atensi keinginan untuk membuka?
Bang Sandi dari awal sudah menyampaikan dia siap hadir.
Siap hadir kalau dipanggil Bawaslu dari awal.
Jadi kita nggak ada.
Jadi Anda berdua menyerang Bawaslu nih?
Enggak, saya nggak ingin menyerang Bawaslu.
Anda melihat Bawaslu niat atau tidak? Serius?
Betul, berarti kan beliau juga mendorong lebih Bawaslu periksa saja.
Kami siap hadir dari awal.
Kami menghormati apa pun keputusan Bawaslu.
Yang penting kami kooperatif, kami tidak ada masalah.
Soal mahar, mahar itu tidak ada.
Kalau mahar ada berarti PKS dan PAN udah tajir.
Tapi Anda lihat.
Beliau sendiri mengatakan maling nggak mungkin ngaku.
Ya pasti beliau bilang mahar nggak ada.
Kan bisa dilacak.
Makanya saya bilang periksa Bawaslu aja. Ada PPATK.
Lebih baik kita berdua komitmen nih, saya, Bung Andre.
Kita ke Bawaslu periksa.
Kalau Rian tadi mengatakan.
Putusan DKPP ini menjadi asa baru untuk membuka kasus ini lagi.
Jelas, etik sudah bilang.
Menurut Bang Andre penting nggak apa ini?
Menurut Anda nggak penting hoax yang sudah terbukti?
Ini sudah jelas fitnah, hoax ya.
Kami ini lagi fokus loh, Mas Budi.
Door to door dari rumah ke rumah meyakinkan masyarakat.
Nah, Rian Ernest ini bagian dari TKN Jokowi Maruf.
Yang punya kepentingan untuk mengganggu kinerja Prabowo dan Sandi.
Nah, cuap-cuapnya Rian Ernest selain sensasional.
Mencari popularitas juga memang bagian dari strategi.
Ingin mengganggu kinerja Pak Prabowo dan Bang Sandi dan bersosialisasi.
tapi anda setuju nggak
Karena bagi kami kasus ini sudah.
Di mana-mana Bang Sandi terima sumbangan dari masyarakat.
Enggak lah, tanpa kami ganggu pun Pak Prabowo itu jarang turun ke lapangan kok.
Jadi sebenarnya kalau misalnya Pak Prabowo kita anggap
Sudah tiap hari turun ke lapangan bekerja kampanye lalu kami ganggu.
Mungkin hipotesa itu masuk akal.
Pak Prabowo tuh sesekali aja turun.
Tapi Anda setuju nggak bahwa
Pengungkapan mahar politik atau kasus mahar mahar politik dalam demokrasi ini.
Hal yang prinsipil merusak demokrasi.
Mahar politik.
Oh iya. Politik kami akan segera kembali.
Terima kasih Anda masih bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Anda juga dapat menyaksikan.
Dan juga di detik.com.
Kembali ke Bang Andre.
Tadi Anda mengatakan sebenarnya tidak serta merta masalah di KPP ini.
Atau putusan DKPP ini harus dilanjutkan dengan dibukanya kembali.
Tadi Anda katakan juga ini sebenarnya bukan masalah yang terlalu penting.
Karena ini serangan-serangan saja.
Tapi buat Anda secara prinsipil, mahar politik itu gimana?
Mahar politik itu haram.
Mahar politik itu haram.
Clear tuh ya.
Clear, Gerindra tidak pernah menerima mahar politik.
Jokowi Ahok, puluhan miliar uangnya Pak Prabowo, Pak Hashim dan Partai Gerindra.
Menjadikan Pak Jokowi dan Ahok menjadi calon gubernur.
Meskipun Pak Jokowi lupa kacang akan kulitnya.
Termasuk Kang Emil.
Tapi kalau Kang Emil fair, objektif.
Saya harus bela sekarang PKS dan PAN.
Kami Gerindra sangat menghargai PKS dan PAN.
Kami acungkan hormat.
Luar biasa kepada PKS dan PAN.
Beliau nggak dapat duit ya.
Lalu nggak dapat wapres.
Tapi mau mendukung pasangan Prabowo dan Sandi.
Partai Gerindra sangat menghargai itu.
Nggak dapat 500 miliar juga?
Seperak pun juga nggak dapat.
Tapi Andi Arief sekali lagi kita dengarkan.
Kita dengarkan lagi nanti Bang Andi Arief.
Bang Andi Arief saya jelaskan aja.
Ini kan direkam nih ya.
Bang Andi Arief itu adalah sekarang adalah salah satu yang membela Pak Prabowo mati-matian.
Partai Demokrat tuh maju di depan.
Jadi setelah clear.
Bang Andi Arief sudah kita kasih penjelasan.
Ini masalah sudah selesai.
Nggak ada kardus-kardus.
nggak ada kardus kardusnya lagi
Tapi Bang Andi Arief beberapa waktu lalu kita wawancara.
Itu kan sudah lama.
Rekaman Anda itu sudah lama.
Anda akan saya kasih kesempatan untuk berkomentar.
Anda akan saya kasih kesempatan untuk berkomentar.
Tapi kita saksikan dulu.
Kenapa nggak kooperatif?
Kenapa tidak datang?
Kenapa tidak membantu Bawaslu?
Supaya politik mahar ini bisa dibuka dan dibuktikan secara.
Sebenarnya saya sudah menawarkan opsi.
Saya juga ingin masalah itu.
Karena kualitas informasi yang saya terima itu kan kualitas di atas A1 lah.
Karena kan di level pimpinan partai.
Saya menawarkan pada Bawaslu agar saya diperiksa di Lampung waktu itu.
Masih NKRI kan?
Jadi saya juga mengecek ini serius nggak KPU gitu.
Jadi justru saya masih berada di Lampung.
Saya ikut sebagai warga negara.
Ya ikut saja gitu.
Dan Anda sepakat untuk juga memendam kasus ini?
Di dalam tanah.
Tidak akan dibuka lagi.
Karena hukum yang memendam itu.
Tapi Anda seberapa serius sih bang dengan pernyataan itu?
Saya ini wasekjen partai dan saya pasti serius itu.
Dan itu benar terjadi?
Menurut Bawaslu nggak terjadi kan?
Tapi kan Bawaslu bisa berbeda pendapat dengan.
Ya, sebetulnya ini masalah yang diketahui oleh hampir 80 pengurus Partai Demokrat ya pada malam itu.
Semua juga mendengar dan laporan dari tim kecil kita gitu.
Tapi sudah saya kira ini kan persoalan yang sudah dinyatakan.
Tapi intinya informasi yang Anda cuitkan, wawancara Anda di berbagai media termasuk di CNN Indonesia bahwa informasi itu betul adanya, itu tidak pernah Anda ralat ya?
Saya tidak pernah ralat itu.
Kabar berita ini yang disampaikan oleh tiga petinggi partai kepada hampir didengar oleh 80 itu ya memang terjadi gitu.
Udah saya pribadi.
Kalau memang
Ingin diperpanjangkan ini sudah.
Nggak ada jalurnya juga untuk memperpanjang.
Anda siap?
Kalau memang misalnya ini akan dibuka lagi misalnya oleh Bawaslu atau otoritas aparat keamanan atau hukum lainnya?
Ya, saya sebagai warga negara yang sudah mengucapkan itu tentu siap.
Ini konteksnya kalau mau dibilang lama juga tidak terlalu lama.
Kalau mau dibilang baru juga tidak terlalu baru.
Tapi ini punya jarak yang cukup agak panjang setelah kasus kardus itu mulai mencuat.
Bulan apa?
Oktober, sekarang udah November, Desember, Januari, udah Februari.
Udah 4 bulan yang lalu.
Sekarang Mas Andi Arief setelah dapat informasi yang lebih valid dan utuh.
Sudah menjadi pembela Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Mendukung Pak Prabowo. Udah berbeda.
Pernyataannya.
Tapi dia yakin dia.
Faktanya Mas Andi Arief ya, setahu saya ya.
Saya datang ke Mega Kuningan.
Lalu beliau juga hadir waktu Pak Prabowo menyampaikan pidato kebangsaan.
Mendukung Bang Sandi dan Pak Prabowo kan bukan berarti tidak meralat.
Atau tidak sesuai dengan.
Anda silakan tanya ke beliau.
Jangan tanya ke saya.
Tapi yang jelas.
Saya kami coba menghubungi Bang Adi juga nggak diangkat.
Dan ini melecehkan rekan koalisi kami.
PKS dan PAN.
Jadi berapa siapa yang hoax?
Anda kan bilang ini kan sudah kita revisi.
Bang Andi Arief juga sudah tidak.
Sampai hari ini tidak ada.
Seleksi.
Sampai hari ini nggak ada koreksi, bro.
Bayangkan Pak Andi Arief.
Kalau Pak Andi hanya pengurus di daerah yang mungkin terpencil.
Saya masih mikir mungkin ini seperti dibilang nih.
Ya udahlah, kita anggap aja ini teman tetap ya.
Membayangkan seorang Andi Arief.
Wasekjen mengatakan hal ini sampai sekarang.
Dan tidak diralat itu satu hal.
Kami di PSI paling males cara berpolitik dengan hoax atau fitnah.
Males lah kita.
Nggak level lah.
Pak Andi Arief sendiri mengatakan.
Itu diketahui oleh tiga orang perwakilan Partai Demokrat.
Waktu ketemu perwakilan Gerindra.
Salah satunya adalah Pak Fadlizon.
Kalau nggak salah dari Demokrat ada Pak Syarif Hasan.
kalau nggak salah ya
Di situ dinyatakan bahwa.
Sebelumnya antara Partai Demokrat.
Mungkin dalam hal ini saya pikir mungkin Pak AHY.
Sudah menyiapkan naskah visi misi.
Supaya beliau bisa wapres bareng nih.
Tim kecil sudah ketemu terus.
Tengah jalan bilang.
1 T udah turun.
Ini kan cerita.
Ini kan saya hanya menceritakan kembali.
Apa yang Pak Andi Arief sampaikan kepada publik.
Ini ada di mana-mana.
Jadi kalau dibilang sensasi.
Anggaplah kami menerima ledekan dan ejekan kita partai sensasi.
Tapi kalau ini dianggap sensasi.
saya nggak tahu lagi yang menurut pak andri dan kawan kawan
Fakta itu seperti apa.
Iya kan sudah saya ungkap.
Kalau memang iya.
Pasti PKS dan PAN.
Itu lebih masif atributnya daripada
Ini persiapan 2024.
Jangan lupa teman-teman.
Pilpres 2024 akan lebih menarik.
Karena calon-calon muda akan tampil.
Tapi yang pasti.
Pasti kalaupun uang ini turun.
Ini kan cerita dari Pak Andi Arief.
Kalaupun uang ini turun.
Pasti disimpan buat 2024.
Karena dalam politik nggak mungkin sumber daya yang ada.
Kalau memang surveinya kecil.
Lalu dipaksa gitu.
Pastikan mereka berhitung.
Ini simpel aja menurut saya.
Ini sederhana ya.
Saya kasih logika yang terbalik.
PAN dan PKS.
Tidak mungkin kalau mereka punya uang 500 miliar.
Karena tidak akan bisa lulus parliamentary threshold.
Nggak masuk logikanya.
PSI saja.
Yang kita nggak tahu duitnya dari mana.
Duitnya dari patungan rakyat.
Dari Bohir mana?
Gitu kan, dari bohir-bohir mana gitu kan.
Itu berani fight.
Di kampung saya itu seluruh kota kabupaten ada foto PSI.
Padahal calegnya kita nggak tahu.
Ada foto-foto calegnya kita nggak tahu.
Dan caleg-caleg PSI itu diseleksi seperti ajang pencarian bakat.
Diseleksi oleh panel.
Dimasukin di YouTube channel.
Kalau ada orang-orang yang tanda kutip bodoh dan nggak ada kemampuan.
Dan cuma bermodalkan bohir.
Pasti gagal di seleksi caleg PSI.
Tapi faktanya memang PSI atributnya jauh lebih luar biasa.
Politik ini bukan soal atribut.
Dari PDIP. Dan ide.
Dari PDI Perjuangan saja.
Di Jakarta ya contoh.
Rian Ernest ini jauh lebih banyak atribut.
Daripada Eriko Sotarduga.
Kalau misalnya tadi Rian katakan ini memang tergantung penyelenggara pemilu ya.
Bawaslu dan juga rekan rekan penyelenggara pemilu.
Untuk apakah akan membuka kembali kasus ini atau tidak.
Tapi kalau dari BPN Prabowo Sandi sendiri.
Mau nggak sih berinisiasi supaya nggak dituding terus nih sama Rian?
Kan gak enak nih di.
Dituding terus gitu.
Terserah Bawaslu saja.
Kami siap apa pun mengikuti aturan yang berlaku.
Tapi menurut Anda penting nggak untuk di?
Kalau menurut kami ini sudah hoax.
Lalu kami sudah fokus bagaimana memenangkan Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Ini udah di ujung, bro.
Sudah tinggal 4%.
Insya Allah bulan Februari ini kami sudah nyalip Pak Jokowi.
Rian Ernest ini ganggu-ganggu. Kita 20% kok angkanya.
Ini lagi-lagi berhayal.
Kalau memang Pak Jokowi 20%.
Nggak usah ngomel-ngomel.
Nggak usah kayak orang panik gitu loh.
Saya ingin menyampaikan.
Rian Ernest ini bagian dari strategi mengganggu kinerja kami yang sudah terbang.
Berarti benar ada dong kalau terganggu.
Jadi Wah, berarti Wasekjen Partai Koalisi Anda sendiri dikatakan pakar hoax.
Saya pikir bahaya juga di Hoax dari mana?
Ini dinamika koalisi terganggu.
Kardus ini tidak ada.
Wasekjen Demokrat Anda katakan itu.
Arief mungkin saja dapat informasi yang salah.
Pak Amir Syamsuddin.
Pak Amir Syamsuddin dulu juga mantan menteri.
Nggak mungkin beliau mengatakan sesuatu yang hoax.
Sederhana, Anda jangan coba mengadu domba Demokrat.
Sendiri mengatakan tadi hoax kok.
Karena dapat informasi yang tidak valid.
Sekarang mereka sudah dapat informasi yang valid.
Sudah tidak ada masalah.
Bahkan PSB membantu Pak Prabowo.
Ini kan kepanikannya.
Survei tinggal 4%.
Lalu lihat Pak SB dan Demokrat solid bersama kami.
Solid Pak Ahy nggak diajak jalan-jalan.
Tapi Anda lihat Bawaslu memang tidak punya inisiatif yang baik.
Seperti dikatakan oleh DKPP tadi.
Tidak terlalu serius.
Urusan itu kami serahkan ke internal Bawaslu.
Dalam perspektif BPN sendiri.
Bagi saya dari awal kami sudah nyampaikan.
Kami siap diperiksa.
Bang Sandi juga siap diperiksa.
Kami sudah kooperatif.
Urusan internal Bawaslu kami serahkan sepenuhnya kepada Bawaslu.
Itu wewenang Bawaslu.
Kalau saya pikir gini.
Logika dasar ya.
Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu yang berwenang memeriksa etika penyelenggara pemilu.
Ini Bawaslu melanggar etika.
Kita kalau boleh berandai-andai.
Anggaplah kita kembali ke bulan Oktober.
Seandainya saja Pak Andi Arief sudah diperiksa.
Lalu setelah diperiksa itu dilakukan pendalaman informasi.
Ini kan kasus jadi terang benderang.
Memang ada atau tidak?
Kalau bersih, kenapa harus
Tapi menurut Anda kalau ada indera penciuman Anda ya.
Sampai Bang Andi Arief mengungkapkan seperti itu di tweet.
Dan sampai beberapa waktu lalu.
tidak tahu ya mungkin sekarang
Diralat atau tidak, tapi.
mungkin sudah diangkat
Sekali beberapa bulan setelah itu. Pak Prabowo mungkin jadi. Ini.
Gitu kan ada fotonya.
Anda bilang sudah dirangkul berubah.
Gitu loh. Kalau tadi Kan Anda mau ngomong itu.
Kalau tadi Anda katakan.
Kalau Bang Andre katakan bahwa ini sebenarnya kasus hoax ya.
Dari indera penciuman politik Anda.
Apa yang membuat Andi Arief akhirnya jadi whistleblower seperti ini?
Nggak mungkin bicara.
Atas nama pribadi.
Nggak mungkin bisa seenak-enaknya aja.
Saya lagi baper.
Atau tadi dikatakan ada orang bisik-bisik.
Dapat informasi dari petinggi Demokrat.
Dan sampai hari ini tidak pernah ada koreksi.
Dan per hari ini kita sudah ketahui bahwa.
Bawaslu yang dulu harusnya memeriksa.
Tapi enggan memeriksa oleh Pak Andi Arief.
Jadi ini PR kita semua.
Kalau bersih, buka aja.
Supaya kanker buat demokrasi.
Uang sogok seperti ini.
Buat pilpres begini.
Kalau ini nggak dikawal.
Nanti di Indonesia ini.
Orang-orang yang cuma mental buruk.
Mental punya duit.
Nanti bisa menjabat.
Nggak ada kaderisasi.
Iya dong, nggak ada kaderisasi.
Partai-partai pun yang punya struktur politik kuat.
Akan malas bangun kader.
Udahlah, gue bikin aja struktur partai.
Taruh uang sogok 1 triliun.
Nggak sehat buat demokrasi kita.
Jadi sekali lagi ini bukan soal pilpres.
Pilpres buat kami ini memang nggak seberapa.
Bang Andre, terakhir dari Anda.
Dari awal Bang Sandi siap datang.
Kami siap mempertanggungjawabkan.
Kami kooperatif dengan Bawaslu.
Dan kami tidak takut ya.
Dan ini menyedihkan.
Teman-teman kami mendapatkan uang 500 miliar.
Kalau mereka dapat 500 miliar.
Pasti atribut mereka lebih banyak dari PSI.
Tapi faktanya PSI lebih wah di seluruh Indonesia.
Bang Rian Ernest ini mengalahkan Bang Eriko Sotarduga.
Saya baik.
Oh, di Jakarta.
Intinya seperti itu.
Tapi anda setuju ini merusak demokrasi?
Gerindra ini, Budi.
Partai yang teruji terbukti.
Kami ini satu-satunya di DPR RI.
Yang tidak ada anggota DPR RI-nya ditangkap oleh KPK.
Kita nggak tahu.
Kalau PSI ada mungkin ditangkap KPK.
Kasih kesempatan kita buktikan.
kami kalau misalnya bawa
Silakan Anda tanya.
Kasih kesempatan kami buktikan. Kami.
Pemilihan caleg yang udah seleksi.
Tidak menerima mahar.
Bahkan Pak Jokowi Ahok.
Kan PAN PKS yang terima dugaan.
Kami modali untuk maju.
Meskipun Pak Jokowi lupa kacang akan kulit.
Intinya kalau Bawaslu ingin membuka, Bang.
Kami kooperatif.
Ikut aturan dan prosedur hukum yang berlaku.
Jadi intinya bola ada di Bawaslu di sini.
Apakah setelah putusan DKPP ini akan membuka kembali kasus ini atau tidak?
Kita akan lihat.
Tapi sekali lagi kami sudah berusaha mengundang.
Dari DKPP ataupun Bawaslu.
Untuk bisa bergabung dalam dialog kami malam hari ini.
Namun hingga saat ini kita melangsungkan dialog pada malam hari ini.
Tidak ada jawaban.
Karena mereka tidak ingin mengomentari putusan ini.
Terima kasih, Rian.
Terima kasih Bang Andre.
Kita akan lihat ke mana bola ini akan mengalir.
Apakah jadi bola politik yang menyerang Prabowo Sandi?
Seperti kata Bang Andre.
Atau hal-hal yang lebih prinsipil tadi.
Kami akan segera kembali.
Tetap di layar.
Pemilu Terpercaya.